Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Udah sarapan belum?
Lapar, ini mau beli nasi uduk sama Pomumun.
Sarapan bubur kacang hijau aja.
Bubur kacang hijau lebih bagus daripada nasi.
Soalnya bubur kacang hijau itu bisa menurunkan kolesterol dan memperlancar peredaran darah.
Ketan hitam bisa mencegah kanker, tumor, dan diabetes.
Apalagi kacang hijau dicampur ketan hitam, dicampur santan, bisa ngilangin stres.
kukus bisa masak dari samara
Ini nasi kebulinya.
Makan nasi kebulinya ntar malem aja.
Ineke udah lapar.
Keburu pesen bakso sama Kang Amin.
Yuk ikutan makan yuk.
Pak, baksonya satu.
Sama siapa lu?
Kok abang tahu Tati?
ya tau lah

Enak aja, handphone Tati juga bisa main game ular-ularan tau.
Gue nggak ngojek dulu.
Siapa yang mau ngojek sih, Mas Pur?
Siapa tahu lu mau ke pangkalan, mau nebeng.
Nggak mau ke pangkalan, gue lapar mau makan.
Be, Udin jalan dulu ya.
Lu dagang yang rajin, biar cepet balik modal.
Be.
ya udah dulu kita berangkat dulu ya
Lu sekolah yang rajin, jangan kayak bapak lu.
Pah, berangkat dulu ya.
Iya, Babe.
Pamit ke mana ya, Be?
ke rumah si tati

Mboten, Be, belum ada panggilan lagi.
Eh, mendingan lo ke sono, minta dipanggil.
Biar lu kerja, lu bisa dapat duit bantu laki lu.
Beh, Surti nerusin beres-beres dulu.
Lu kesel sama gua?
Terus lu ngapain dang dang deng dong dang dang deng dong gitu?
Ngapain dangdang lo pukul-pukul?
Berangkat kantornya nggak stres.
Abang mau ketemu customer.
Mudah-mudahan bisa closing.
Abang bisa dipecat.
Udah sarapan belum?
Ini mau beli nasi uduk sama Pomumun.
Sarapan bubur kacang hijau aja.
Bubur kacang hijau lebih bagus daripada nasi.
Bubur kacang hijau itu bisa.
Dan memperlancar peredaran darah.
Ketan hitam bisa mencegah kanker.
Apalagi kacang hijau dicampur ketan hitam.
Udah, gue bikinin ya.
Purno dateng.
Pur, kamu kenapa ngeliatin saya kayak gitu?
Pur, kata bapak saya, kalau diajak ngomong jangan bilang ah.
Gue gak percaya kata-kata bapak lu.
Pok, saya kan sering beli ke sini, Pok.
Eh, kalau yang biasa itu pelanggan gua.
Kalau lu biasa apa?
Saya kan sering beli ke sini, Pok.
Jadi apa bedanya sama langganan?
Mau tahu bedanya?
Kalau pelanggan itu langsung bayar.
Nah kalau lu ngutang mulu.
Harapan abang satu-satunya.
Kalau kagak ada dia, abang mendingan nyerah aja dah jadi sales.
Syukur deh, Bang.
Tati juga bingung gak bisa bantu.
yaudah bang berangkat ya
Ojak.
Ini saya mau bayar uang.
enggak perluentar rahat banget
Malam lupa.
Makasih, Min. Iya. Min.
Lo di
Kagak, belum. Enak aja lu.
Apaan tuh, Min?
Bubur kacang hijau.
Makasih, Min. Kang.